Baguslah. Sepertinya dia sudah menguasai ilmu meringankan tubuh dengan sempurna.
Kau tidak mengucapkan terima kasih padaku.
Karena aku telah menyelamatkan nyawa.
Hei, tunggu sebentar.
Aku tidak bisa melawannya sekarang.
Walaupun aku sangat ingin melenyapkannya.
Karena dia telah membuat Pajajaran kacau.
Tapi untuk sekarang, aku harus menahan diri.
Demi kebaikan semuanya.
Kau sudah menolong.
Sekarang biarkan aku pergi.
Aku akan memberimu jalan.
Tapi jalan menuju pernikahan.
Bukankah sudah aku katakan berkali-kali kepadamu?
Bahwa itu tidak mungkin.
Bukankah kau tahu?
Aku bisa memberikan sesuatu yang tidak mungkin.
Hukuman untukku datang.
Sudah datang pula ujian lain.
Jagat Dewa Batara.
Apa yang harus hamba lakukan?
Pada saat aku membunuh.
Aku bisa membunuh cintaku padamu.
Sekarang kau masih hidup.
Bahkan kau lebih sakti.
Dan aku semakin penasaran untuk mendapatkan.
Dan asal kau tahu.
Aku juga sudah berhasil mendapatkan kekuatanku.
Bahkan kekuatanku lebih sakti dari sebelumnya.
Kanda.
Dengan.
Atau aku.
Secara paksa.
Tolong biarkan aku. Aku sudah.
Tidak ingin berurusan apa pun dengan.
kalu hanya untuk berima kasih k pareng

i bateranya yap
Kau menantang.
Aku terpaksa.
peluang lagi kembali
Aku
Kanda, kenapa kau?
Dasar siluman terkutuk.
Kami.
Jika kau bersedia ikut dengan.
jika kau bersedia ikut denganku
Aku akan mengakhiri penderitaan.
Sampai mati pun aku tidak akan sudi.
Menikah dengan perempuan siluman.
Sepertimu. Kau begitu keras kepala. Jika
Kau menginginkan aku mati. Lebih
Baik kau selesaikan sekarang.
Juga siluman. Tidak. Aku.
selesaikan sekarang juga silosagues
Saat terakhir dengan.
Sebelum kita berpisah.
Untuk selamanya. Kau benar-benar sangat menjijikkan. Siluman terkutuk.
Dengan kekuatanku tadi.
Seharusnya kau sudah mati. Tapi kenapa kau sekarang masih hidup?
Benar apa yang dikatakannya? Apa yang sebenarnya terjadi kepadamu?
Mohon ampun Gusti Prabu.
Hamba adalah penunggu kawah ini, pengikut setia leluhur Pajajaran.
Hamba mengaturkan sembah.
Jika kau memang benar, kau adalah pengikut setia leluhurku dan juga Pajajaran.
Aku minta kepadamu, jangan pernah melakukan kerusakan dan juga kejahatan.
Mohon Gusti Prabu.
Sudah lama hamba menunggu kesempatan bertemu Gusti Prabu.
Izinkan hamba mengabdi pada Gusti Prabu.
Aku akan memberimu kesempatan.
Batu permata makhluk itu berubah menjadi benda itu.
Seperti air, Gusti Prabu tidak akan mempan senjata, juga tidak bisa terbakar. Tapi
Untuk menyempurnakan, Gusti masih harus semedi di dasar.
Aku.
Aku
Aku
Aku akan menang.
Kau.
masih tak berhasil
Sepertinya dia sudah menguasai ilmu meringankan tubuh dengan sempurna.
Latihan cukup hari ini dulu.
Terima kasih, kakek guru.